Kami dari tim kuasa hukum almarhum keluarga Vina, sampai saat ini kami belum mendapatkan informasi lanjutan.
Tapi climate change itu sudah dan terus akan menjadi masalah.
Oke, mungkin Pak Kiki ini bisa memberikan sedikit gambaran.